E-sport telah berkembang menjadi industri yang semakin menjanjikan.
Peluang inilah yang membuat SMA 1 PSKD Jakarta Pusat.
Menjadikan e-sport sebagai salah satu program binaan bagi siswa-siswinya.
Bagi anak yang berbakat di bidang e-sport.
Sekolah ini bahkan menyediakan program beasiswa.
Salah kalau Anda mengira tempat ini adalah warnet yang digunakan untuk bermain game.
Ini adalah salah satu ruangan kelas di SMA 1 PSKD Jakarta Pusat.
Yang memang dikhususkan untuk program e-sport.
Pemandangan sang kepala sekolah Yohanes Yagian yang sedang bermain game e-sport. Aduh, Messi malah maju loh.
Bersama siswa-siswanya adalah pemandangan yang biasa di sekolah ini.
Itu apa sih dasarnya dari SMA PSKD 1?
Itu membuat program e-sport di sekolah. Oke.
Karena game sebetulnya dia alat bantu yang sangat bagus.
Banyak hal ke anak.
Karena biarpun orang mikir tuh game kebanyakan main.
Sebenarnya bukan hanya main, dia.
Dia memiliki banyak komponen yang berkaitan dengan materi pelajaran.
Dan skill-skill yang dibutuhkan di dunia real.
Dan itu satu jalan yang efektif untuk kita menyampaikan itu ke murid-murid.
Bagi kita, fungsi sekolah salah satunya itu.
Menyiapkan anak-anak untuk dunia yang akan mereka hadapi nanti.
Jadi sangat penting kita mulai mengenalkan mereka.
Ke aspek-aspek atau ke bidang-bidang yang akan.
Menjadi penggerak di dunia digital, dunia modern.
Dan sekarang aja di Indonesia.
Saya lihat kemarin di situs-situs pencari job search.
Itu banyak sekali perusahaan-perusahaan besar dunia.
Ya, mencari individu-individu dengan kemampuan.
Atau pengetahuan di bidang e-sport.
Bukan hanya sebagai player.
Jadi sangat luas sebetulnya bidangnya.
Ada sejak 2 tahun yang lalu.
Meliputi empat cabang utama.
Perkembangan e-sport memang luar biasa.
Menurut data dari lembaga riset Statista,
Jumlah penonton yang menyaksikan pertandingan e-sport di tahun 2017.
Mencapai 191 juta orang di seluruh dunia.
lima puluh satu persennya ada di kota
Kawasan Asia Pasifik termasuk Indonesia.
Dan dalam 2-3 tahun ke depan,
E-sport diprediksi akan menjadi industri yang bernilai triliunan rupiah.
Dengan materi yang diberikan dalam program e-sport di SMA 1 PSKD ini,
Wawasan siswa tentang peluang di dunia e-sport juga menjadi lebih terbuka.
Kalau di sisi ekonominya.
Kita kalau misalkan kita jadi professional player.
Jadi ntar kita bisa ikut turnamen-turnamen.
Kalau kita bisa menang, kita bisa dibayar oleh sponsor-sponsor.
Terus juga kadang kalau misalkan kita fokus di dunia e-sportnya.
Terus kayak jadi komentator di salah satu acara game atau turnamen game-game gitu.
Terus kita dibayar.
Perkembangan teknologi membuat dunia berubah dengan cepat.
Dengan kondisi seperti itu,
Sudah seharusnya dunia pendidikan di Indonesia dapat selalu beradaptasi mengikuti tuntutan zaman.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.